Salah satu upaya membangun mental dan rasa percaya diri anak.
Salah satunya dengan melatih bela diri mereka sejak usia dini.
Selain mendidik mental dan rasa percaya diri.
Melatih bela diri anak di usia dini juga baik untuk perkembangan tubuh si anak.
Melatih mental dan membangun kepercayaan anak usia dini sangatlah penting.
Salah satu cara efektif yakni dengan membekali mereka dengan latihan bela diri secara rutin.
Sejak usia mereka masih sangat belia.
Seperti yang dilakukan oleh sekumpulan remaja yang melatih anak-anak usia dini di Kota Cimahi.
Dengan latihan taekwondo secara rutin.
Di pelatihan taekwondo ini, pesertanya adalah anak-anak usia dini dari berbagai kalangan.
Pola latihan taekwondo yang diberikan terdiri dari beberapa level.
Dari awal mulai kelas ban putih, kelas umum, dan kelas atlet atau kelas kejuaraan.
Buat pembekalan anak-anak, buat mentalnya juga.
Pembekalan anak-anak buat percaya diri.
Yang lebih banyak itu karena anak-anak di sini tuh lebih banyak ingin berprestasi.
Karena kalau dari kecil sudah berprestasi, buat bekal ke depannya juga.
Kebanyakan peserta cilik ini mengikuti taekwondo karena keinginan sendiri.
Para orang tua hanya mendukung inisiatif mereka itu.
Buat menjaga juga kan zaman sekarang ini kan.
Apa namanya? Ya kehidupan sekarang itu kayak gimana.
Apalagi anak saya kan perempuan, mungkin bisa buat bela diri juga.
Terus buat semangat juga buat dia, biar dianya pede buat melangkah ke depan gitu.
Bagus ya, satu untuk olahraga, kedua hobinya, untuk hobinya jadi tersalurkan.
Untuk pergaulan ini kan berbagai kalangan ya yang masuk sini.
Dari sekolah-sekolah lain gitu ya. Jadi anak itu bisa berbaur.
Gitu. Bagus ya untuk interaksi ya buat anak. Sininya rame.
Terus seru-seru, terus sabun-sabunnya pada baik. Pada baik.
Susah nggak sih ikutan taekwondo?
Dalam sebulan, latihan bela diri taekwondo digelar selama 8 kali pertemuan.
Tresna Pamungkas, Cimahi.